Gue gak punya keluarga atau
Gak percaya banget sih.
Menghabiskan sisa hidup gue di rumah ini.
Kenapa sih?
Pacar? Pacar yang mana, Bu?
Itu perempuan yang rambutnya panjang yang di rumah sakit.
Oh, kalau itu sih dibilang pacar juga bukan. Gimana ya?
Jadi bukan pacarnya?
Udahlah, biarin aja. Yang penting sekarang udah ada yang ngurusin Abi.
Yuk, kita pulang.
Kita beresin dulu semuanya.
Menu kita hari ini adalah apa, anak-anak?
Ini udah 2 hari nggak dipanasin. Jadi kamu panasin. Nih.
Ya udah masak sana.
Aku tahu kamu itu sekarang.
Biar aku yang masak semuanya, gak apa-apa.

Gua nggak mungkin tinggal di rumah seperti
wah gini nih
Ayo, udah jadi ini semuanya.
Jangan nakal, eh.
ya udah ini siapa yang mau yang gede nih
Siapa yang mau gede? Nah, nih.
Lagi dong.
Iya nih.
Ini.
Buat Om.
Ini.
Kamar gue di mana?
Ya, tidur aja.
Nih, kamar gua.
Gue tidur di mana?
Kita nggak tidur berdua dong.
Aku ngerti perasaan kamu.
Kamu itu masih marah sama aku tentang masalah kemarin.
Mimpi buruk apaan lagi ini?
Berarti ini bukan mimpi buruk.
ini apaan sih
Lo itu mau dimasakin mie rebus.
Gue ngerasa aneh ya.
Apa bener-bener gue pernah tinggal di rumah

Apa gue gak punya keluarga? Atau
Nggak percaya banget sih.
Gue akan menghabiskan sisa hidup gue di rumah ini.
Sih?
Berarti gue gak mimpi.
Berarti gue bener-bener gak mimpi.
Nggak ada. Nggak ada. Nggak ada. Cleo, aku tuh nggak pernah nyangka, Cleo. Kalau kita
Nanya lagi. Ya jelas aku bahagia lah.
Cinta aku sama kamu tuh sampai mati, tau gak?
Kok sampai mati?
Kalau udah mati?
Kalau aku mati duluan?
Ya enggak lah.
Aku tuh cintanya sama kamu itu. Hah?
Walaupun kamu sudah mati duluan.
Aku nggak akan ganti.
Cuma kamu satu-satunya wanita, tau gak?
Ya udah kalau gitu.
Kalau aku mati duluan?
Kamu aku jemput.

Cleo ya. Istirahat yang
Tenang, keluarga yang ditinggal sabar, tabah.
Doang aja.

Kikle.
Sampai jumpa.